Politik itu kehidupan, jadi seni.
Karena buat saya seni itu juga kehidupan kan.
Jadi juga artinya kalau tadi menanyakan interpretasi itu terserah masing-masing.
Langsung kalau Mas Butet bilang begini, lalu saya setuju.
Itu justru bukan begitu.
Orang seni itu kan makanya suka aneh-aneh ya.
Karena saya juga keluarga saya dari orang seni.
Bapak saya itu seniman besar loh sebetulnya, ibu saya.
Jadi kami juga hidup bukan di dalam masalah hanya politik yang bisa.
Hanya banyak sekarang orang berpikir politik is politik.
Politik itu adalah kehidupan adik-adik ini supaya tahu.
Jadi kalau ini bagian dari apa yang namanya politik seni.
Ungkapan-ungkapan itu dapat digambarkan sesuai keinginannya.
Tapi belum tentu keinginan saya begini.
Menurut saya sekarang ini anak-anak muda ya maaf.
Tidak berpikir mengenai seni budaya Indonesianya, Nusantaranya.
Mereka, saya juga suka K-pop.
Cucu-cucu saya semua senang, saya juga senang.
Tapi kan tidak mau menghargai seperti begini.
Budaya Indonesia Nusantara itu luar biasa.
Harus diambil dari Bhinneka Tunggal Ika kita.
Apa enggak ya? Mungkin enggak. Kamu kan senangnya nanya.
Tapi kalau saya nanya kamu jawab belum tentu bisa.
Terkait dengan hari ini, Ibu sudah lihat-lihat pameran seninya.
Tadi Ibu sedikit sebut soal politik.
Apakah kemudian soal seni-seni yang dilihat hari ini
Sudah mencerminkan bagaimana situasi politik hari
dan tadi yang kedua bu saya juga sempat melihat ada salah satu lukisan
Saya juga sempat ngelihat ada salah satu lukisan.
Judulnya itu Memandu ke Depan begitu, Bu.
Nah, itu lukisannya warna merah begitu.
Nah, ini Ibu sebagai Ketua Umum PDI Perjuangan.
Apakah kemudian bagaimana melihat politik ke depan, Ibu?
Ya, Bu, izin. Berarti soal yang lukisannya aja, Bu, kalau menurut Ibu apakah sudah mencerminkan situasi politik hari ini?
Anak-anak seni saya kan kumpul juga waktu.
Yang sayang itu kan tim ini saya perhatikan.
Tolong tulis itu, tidak jelas.
Dulu kan dibuat oleh Bang Ali.
Taman Ismail Marzuki itu memang saya tahu banyak.
Ada film-film yang menurut saya tidak di.
Diapakan, ditayangkan di luar.
Saya punya kartunya dan sebagainya.
Dan itu sangat saya nikmati dan saya sangat mengerti.
Nah, kalau sekarang mana tempat?
Makanya saya bilang nggak jelas.
Kalau ketemu lagi saya nggak mau diwawancarai lagi.
Karena kalian kaum muda yang akan jadi generasi bangsa.
Jangan asal nanya enak ya.
Kalau ke saya, kalau ke orang lain terserah.
Karena kalian akan pengganti kita loh.
Kalau kalian amburadul.
Nah, ini saya ngajari politik situ.
Saya kan udah bilang politik itu kehidupan.
Jadi jangan kering bahwa politik is politik.
Kamu harus tahu Pancasila apa.
Oh, menurut pikiran saya.
Pak Butet ini mengalirkan kemarahannya.
Tapi dengan sangat artistik.
Cuman dia dengan zikir tadi dibilang.
Itu kan berarti dia menggunakan rohnya.
Saya betulnya boleh protes sama kalian.
Kali ini saya nggak akan terima.
Sama apa yang dia tanyakan.
Dan saya udah janji pada diri saya.
Saya nggak akan mau lagi kalau ditanya.
Terus supaya dapat berita aja, no.
Saya akan ajarkan kalian dengan budaya dan namanya karakter Indonesia.
Siapa yang nggak setuju, angkat tangan.
Itu tadi sekretaris saya.
Karena jangan deh asal mancing saya.
Berita di Indonesia ini menurut saya tidak berisi. Tidak berisi. Yo, betul enggak? Saya.